Bencana banjir bandang dan tanah longsor di Bengkulu merupakan yang paling parah sejak puluhan tahun terakhir.
Perubahan aktivitas lahan di daerah hulu sungai menjadi penyebabnya.
Berikut ini adalah catatan liputan bencana Bengkulu.
Bencana banjir bandang dan tanah longsor yang terjadi 26 April lalu berdampak di 9 kabupaten kota di Provinsi Bengkulu.
Gubernur Bengkulu menyatakan bencana ini adalah yang terburuk sejak puluhan tahun terakhir.
Akibat bencana ini, sekitar 30 orang meninggal dunia.
Pengungsi menembus hingga 12.000 jiwa.
Berbagai infrastruktur rusak dan menimbulkan kerugian lebih dari 144 miliar rupiah.
Bencana berlangsung begitu dahsyat.
Jika dapat Anda lihat jarak bibir sungai dengan pohon yang terdampak dari material banjir bandang.
Ini jaraknya sekitar 100 meter.
Artinya ketika bencana banjir bandang ini terjadi,
Air mengalir.
Begitu deras dengan debit yang panjangnya sekitar 150 meter dan menghancurkan segala apa pun yang ada di depannya.
PVMBG yang melakukan kajian di Bengkulu setelah bencana menyebutkan.
Perubahan lahan di daerah hulu sungai yang begitu tinggi turut andil meningkatkan eskalasi bencana.
Ketika lahan hutan itu dipergunakan untuk apa pun juga di bagian hulu.
Mau itu perkebunan.
Mau itu pertambangan.
Atau mungkin juga memang pembangunan yang terus melibatkan kita semua, memang kebutuhan kita.
Ketika itu terjadi di bagian hulu yang tadi adalah wilayah hutan.
Dengan kondisi pelapukan yang tinggi.
Kemudian dilepas, hutannya diganti, diubah menjadi sesuatu yang berbeda tanpa hutan.
Artinya material tanah di sana tidak ada pengikat lagi.
Sehingga yang terjadi ketika hujan deras seperti yang terjadi saat ini.
Membuat wilayah itu menjadi.
Tidak mampu lagi menahan suplai air yang begitu derasnya.
Menurut data LSM Peduli Lingkungan Kanopi Bengkulu,
Ada 8 tambang batubara dan satu perkebunan sawit yang beraktivitas di kawasan hulu sungai di Bengkulu.
Korporasi ini menguasai 19 hektar tanah di daerah aliran Sungai Bengkulu.
Ketua Asosiasi Pengusaha Batubara Bengkulu, Debi Husi yang sedang berada di luar negeri,
Tidak merespon pesan singkat saya.
Selama liputan ini berlangsung.
Selain itu, isu pembukaan bendungan oleh PLTA ketika bencana.
Juga menyeruak di kalangan masyarakat Bengkulu.
Isu-isunya dari PLTA.
Nah, mungkin atau kat jebol, atau kat apa tuh?
Itu baik, dilepas ke kana baik air, mano air hujan, mano air sungai, mano air sendam, PLTA tu.
Ada kabarnya ada bendungan.
Di daerah Susup itu air itu tidak bisa menampung lagi di bendungan.
Mungkin terjadilah meluap dari bendungan itu.
Dan terjadilah longsor dari daerah penggunungan dan pembukitan daerah Susup.
Kalau PLTA ini malah justru sekarang ini nggak operasi.
Karena beban kita juga dari di luar PLTA itu juga sudah cukup. Jadi.
Ini lebih banyak limpasan dari air hujan.
Jadi bukan dari PLTA yang dioperasikan.
Karena kalau PLTA dioperasikan normal-normal saja, nggak sebesar ini juga. Gitu.
Gubernur Bengkulu Rohidin Mersyah mengatakan,
Akan mengevaluasi kembali izin perkebunan dan pertambangan yang beroperasi.
Bukan isu, makanya nanti kita lihat dulu faktanya.
Kita lihat faktanya karena perizinan itu semua sudah lama diberikan.
Saya akan melihat bagaimana.
Kinerja dokumen lingkungan dari semua perusahaan yang beroperasi di Bengkulu.
Terutama yang terkait dengan lingkungan.
Apa itu izin tambang, izin pengusahaan hutan dan sebagainya, termasuk perkebunan.
Kita akan lihat bagaimana kinerja dokumen lingkungannya.
Baru nanti kita bisa tentukan.
Setelah bencana, pelestarian alam menjadi hal yang krusial.
Berikan hambat longsor itu dengan menurunkan sudut kemiringan lereng.
Kemudian yang kedua.
Adalah pantau jalur air di daerah kemiringan.
Yang ketiga adalah upayakan mulai sekarang membangun atau menanam kembali.
Atau tetap melestarikan tumbuhan yang ada.
Peristiwa di Bengkulu mengingatkan saya.
Bahwa bencana tak hanya diakibatkan serangkaian peristiwa alam.
Namun juga sebagai akibat dari aktivitas manusia.
Reza Ramadan, Robin Kitt, Bengkulu Tengah.